Petugas tiga pilar Kecamatan Menteng bersama TNI dan Polri.
Senin malam melakukan imbauan kepada remaja.
Yang berkumpul di kawasan Terowongan Kendal, Menteng, Jakarta Pusat.
Imbauan ini dilakukan petugas untuk mencegah penularan virus COVID-19.
Pasca viralnya komunitas remaja Sudirman Cita.
Gede Depok atau SCBD yang kerap berkumpul di lokasi ini hingga larut malam.
Menurut Kapolsek Menteng AKBP Neti Rosdiana Siagian,
Tidak hanya pencegahan penularan virus COVID-19,
Imbauan ini juga dilakukan untuk mencegah adanya aksi kriminalitas.
Kepada anak-anak remaja di tempat tersebut.
Yang beberapa waktu terakhir kerap terjadi.
Karena sering berkumpul hingga larut malam.
Kami juga menghimbau kepada adik-adik yang tanggung-tanggung ini.
Yang umur 13 tahun.
Sampai 15 tahun ini, ayolah adik-adik sekalian.
Kita patuhilah yang namanya PPKM level 1.
Karena apa? COVID juga belum berakhir.
Yang kedua, mari kita menjaga keamanan dan ketertiban.
Buat teman-teman JJ mohon ya.
Jadi di sini juga punya nama.
Jadi kalau misalnya mau buang sampah tuh pada tempatnya aja.
Kedua, untuk waktu main juga.
Kalau bisa ikutin dan taatin peraturan protokolnya.
Untuk terus mencegah kerumunan tidak terjadi,
Petugas akan melakukan himbauan serupa.
Serta mensiagakan petugas di lokasi terowongan Kendal hingga pagi hari.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.